Saya berusaha untuk menyembuhkan bapak ibu.
Kamu kan bukan dokter.
Maaf, Bu. Kasih kesempatan teman saya untuk membantu menyembuhkan.
Ya.
Ya, sayang.
Bapak mau mendirikan masjid dan panti asuhan di tanah itu, Pak.
Saya sudah niatkan.
Kenapa mesti di tanah itu, Pak, yang Bapak pilih?
Kan masih banyak tanah yang lain.
Tanah itu cukup luas, Pak.
bisa dibuat pabrik
Sifatnya bisa menguntungkan.
Hei, siapa kalian? Hei, hei.
Yang mau nganterin ini.
Teman-teman kamu mana?
Saya sama sekali belum pernah membacanya.
Saya cuma melihat-melihat.
Jadi Mbak belum pernah baca Al-Quran?
Supaya Mbak tahu.
Mbak membaca Al-Quran.
Maka Mbak akan diganjar satu pahala.
Dan satu pahala itu.
Akan mendapat 10 kali lipat pahala.
Nggak pernah ngajarin saya untuk baca Al-Quran.
Ngajarin saya ngaji.

apa butuh bantuan mbaknya
Ah!
Lu gak apa-apa? Wan, lu bisa hadapin gak?
Saya sudah telepon ke teman saya.
Tidak pernah menyuruh orang untuk menelpon saya.
Kayaknya saya sudah dijebak deh.
Ya, sepertinya memang kamu sudah dijebak.
Tidak seharusnya saya membiarkan mereka kabur begitu saja.
Tadi pengen gue bet abis-abisan tuh.
Kamu pernah gak sih ribut sama orang?
Kamu cepat selesaikan blueprintnya.
Berikut budget ya.
Dan kalau ada apa-apa cepat hubungi saya, oke?
Ya, terima kasih.
Biar cepet sembuh.
ya apa pak
bapak ibu tuh
Cepet tolong.
Aduh, aduh.
Tolongin, gue nanti dapet gambaran yang enggak lagi nih.
Udah biarin aja sambil aja.
Semoga mereka bisa mengatasi.
bapak pak ji
Saya berusaha untuk menyembuhkan bapak ibu.
Kamu kan bukan dokter.
Maaf, Bu. Kasih kesempatan teman saya untuk membantu menyembuhkan.
Alhamdulillah ya Allah.
Kamu telah menyembuhkan suami saya.
Bapak udah sembuh, Pak.
Apa yang Bang Hasan lakukan terhadap Bapak tadi malam sangat berarti sekali.
Apa jadinya kalau Bapak terlambat mendapatkan pertolongan?
Berterima kasihlah kepada Allah.
Tanpa pertolongan Allah, saya bukan siapa-siapa.
Boleh saya ngomong sesuatu?
Dari waktu pertama kali kita bertemu.
Gak tahu, mungkin perasaan saya saja.
Nggak apa-apa.
Cuman tadi Gita menyatakan perasaan sama saya.
Aing.
Lu kasih selamat dong. Selamat, selamat, selamat. Jarang.
atau akan terjatuhparty
Menurut Sani punya logika, pikir punya pikir.
Udah, lu terima aja ya. Sani restuin deh udah.
Soalnya dari awal ngeliat nih tatapannya ke Hasan. Set, set, set, set, set.
Sani, udah lah, nggak usah digembor-gemborin. Kenapa sih lu ah?
Hasan jadi malu tau gak lu? Apa sih lu?
Gile bener lu, Chan, lu. Lu baru sehari aja lu udah langsung dapet aja lu, Chan, lu.
Kacau.
Ya ampun, dapet pacar.
Gitu.
Sani, lu apa-apaan?
Apaan sih lu, ah? Kamu kenapa sih?

Tuh. Oh. Udah lu jauh sana.

Jangan, Chan. Lu kan friend gue, Chan. Mau ngapa bakal.
Lu, Chan. Lu tau gue dong, Chan.
Teman-teman, maaf saya mengganggu.
Saya tinggal sebentar ya.
Kamu mau mereka mana?
Saya harus nebus obat buat Bapak ke apotek.
Gimana kalau aku temenin kamu?
Boleh, boleh. Yaudah.
Sani, Panji ya. Saya tinggal dulu ya.
Lu gak usah panik, lu tenang aja.
Kamu yang tenang.
Biasa aja, relax.
Tenang, lu tabah.
Ada gue, ke mana lu pergi?
Ya, lu mau lagi mau mandi.
Gue temenin dah.
Merem dah gue.